Tim DVI Polda Jawa Barat berhasil mengidentifikasi dan mengetahui identitas satu jasad korban kecelakaan maut di ruas tol Japek KM 58 Karawang.
Hasil identifikasi tim DVI, 12 jenazah terdiri dari 7 laki-laki dan 5 perempuan.
Tim DVI juga berhasil mengidentifikasi satu jenazah atas nama Najwa Gevira, umur 22 tahun, asal Bogor.
Jenazah berhasil diidentifikasi berdasar data primer gigi yang dicocokkan dari korban dan keluarga.
Tim DVI telah berhasil mengidentifikasi satu jenazah, yaitu atas nama Najwa Devi.
Jenis kelamin perempuan, umurnya 22 tahun, alamat Kabupaten Bogor.
Jenazah korban teridentifikasi berdasarkan data primer gigi.
Jasa Raharja menyatakan bahwa seluruh korban kecelakaan bus dan minibus di ruas kilometer 58 Jakarta Cikampek pada Senin lalu.
Akan diberikan dana pertanggungjawaban kecelakaan bagi korban yang meninggal mencapai 50 juta rupiah.
Sedangkan korban luka akan mendapat biaya jaminan perawatan sebesar

Untuk memastikan bahwa ahli waris yang berhak menerima santunan nanti bisa melakukan proses penyerahan santunan dengan sangat cepat.
tetapi yang paling penting dari segi itu kita harus melakukan proses penyelidikan santunan dengan sangat cepat

Anggota keluarga korban kecelakaan kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek terus berdatangan.
Untuk melakukan sejumlah rangkaian pencocokan data korban dan keluarga untuk mengungkap identitas para korban.
Keluarga korban melakukan serangkaian pencocokan data, seperti ciri-ciri korban, tanda-tanda khusus seperti susunan gigi.
Tanda lahir, atau tanda lainnya yang ada pada tubuh korban yang dikenali pihak keluarga.
Jika tidak juga menemukan ciri-ciri pada korban karena sulitnya mengenali korban, langkah berikutnya adalah tes DNA.
Salah satu korban yang berhasil diidentifikasi, Najwa Gevira, diketahui berada di mobil Grand Max bersama adiknya Aisyah Hasna Humaira dan bibi mereka.
Kedua kakak beradik ini akan mudik ke Kuningan, Jawa Barat, sekaligus berziarah ke makam ayah mereka. Mau pulang kampung itu, Pak, jadi ke makam bapaknya itu.
Untuk membantu proses identifikasi, polisi membuka posko pengaduan orang hilang.
Dan terus mengumumkan kepada seluruh masyarakat agar segera mendatangi posko mudik terdekat.
Atau datang langsung ke RSUD Karawang apabila ada anggota keluarga yang hilang dalam waktu 2 hari ini.